Anak-anak. Kan udah gila. Gila. Dia udah bikin gua hampir putus sama Raya, bikin gua nyusul ke Bandung gara-gara dia. Aduh, Bu Devi gimana dong, Bu?
Kok jadi kayak gini sih, hancur skenario nya.
Mana saya udah mahal-mahal nyewa kafe, Bu Dona pakai gendut lagi, pakai marah lagi.
Iya, Pak Amir sih kenapa harus ngajak saya?
Ya salah.
Pak Amir sendiri. Pak Amir kan tahu kalau Bu Dona itu cemburu sama saya.
Bu Devi, please tolong bantuin saya ya Bu Devi, biar Bu Dona bisa baikan lagi sama saya.
Soalnya saya sudah mulai sedikit demi sedikit punya perasaan sama Bu Dona.
Iya, ya udah Pak, ya udah nanti saya bantuin. Cuma saya nggak tahu ya nanti hasilnya kayak gimana.
Alhamdulillah, makasih ya, Bu.
Ya ampun, Pak Amir. Tulus banget sih cinta Pak Amir ke Bu Dona.
Beda sama Chandra. Andai aja Chandra juga kayak Pak Amir.
Perhatian, gak egois.
Sensei. Sensei harus tenang ya hadapin ini semua.
Stel, aku udah tenang, Stel.
Tapi jujur, aku tuh stres sama apa pun yang lagi terjadi sama aku belakangan ini, tau.
Sensei, Sensei yang sabar ya.
Sensei harus sabar ya. Oke?
Kasian banget Sensei.
Tapi tenang, Sensei.
Stella akan selalu ada buat Sensei.
Stella gak akan ninggalin Sensei.
Karena Stella cinta sama Sensei.
Jangan apa-apa pakai emosi dong.
Tahan diri lu dikit.
Tapi Be, Tristan tuh jahat banget, Be.
Bisa celaka si Boy, Be.
Dia sengaja ngirim video Mondi balapan ke Raya.
Berarti kan dia sengaja mau ngancurin hubungannya Raya sama Mondi.
Kal, tapi kita bisa mengadili dia dengan secara bijak aja.
Kamu gak usah pakai kekerasan.
Bener tuh, Kal.
Kita harus hindarin kekerasan.
Jangan kekerasan lo pakai buat senjata buat nyelesain masa lalu.
Dan kalau menurut gue sih ya kal ya.
Mendingan.
Kita hukum dia dikeluarin aja dari ajang klub ini.
Ya itu terserah lo.
Lu kan ketua klubnya.
Itu gak cukup.
Dia tuh harus dipenjara, boy.
Itu hukuman yang tepat.
Iya, kalau benar.
Alhamdulillah gue baik baik aja kan.
Nggak kenapa-kenapa gitu.
Dan kalau menurut gue sih hukuman itu tuh udah cukup, Kal.
Bener tuh, Kal.
Kekerasan itu harus kita hindarin, Kal.
Dan lo juga gak bisa.
Kekerasan tuh lo pakai buat senjata nyelesain masalah lo tuh nggak boleh begitu.
Yang lain lu denger pada nih ya.
Panjangin sumbu lu pade.
Jangan kena api dikit aja langsung bus.
Bakar marah, emosi.
Terima kasih ya, Be ya.
Kita anak-anak muda kayak gini emang harus sering dengar nasihat dari Babe.
Biar hati kita makin tenang be.
Lu juga ingetin Babe ya.
Kalau Babe lagi darah tinggi.
Udah kalau gitu saya cabut dulu ya, Bu ya.
Gue cabut duluan ya.
Ya udah lu sekalian juga kade.
Mandi aja dulu sono deh.
Dubu keringet pada.
Tahu, gara-gara dijewer sama calon mertua lo kan?
Di tiang. Untung aja ada orang lewat nolongin gua. Coba kalau
Nggak bisa gosong gua kayak lu. Udah, jalan aja deh. Eh, emang ada apaan sih? Eh, Babe tuh kita mau balik.
Woi, tungguin gua dong. Be, nggak jadi kemari, Be. Assalamualaikum. Salam. Gimana sayang? Kamu nggak kecapean kan? Enggak, Mas. Capek fisik sih enggak. Loh, kok bisa begitu? Emang capek apaan?
Loh, capek batin gimana? Mas nggak ngerti maksudnya.
Bisa dong. Mas pergi, anak kesayangan Mas yang tadi baik banget di depan Mas.
Balik lagi ternyata, Mas.
Ngebentak aku, kasar sama aku, ngomongnya pakai lo gue.
Ya nggak kayak di depan Mas gitu.
Aku nggak ngerti deh kenapa tiba-tiba di depan Mas kayak begitu.
Di belakang lain lagi.
Jadi ya sakit aja sih rasanya.
Maaf ya, aku jadi cerita kayak begini.
Apa benar yang dibilang sama Adriana barusan?
Apalagi Adriana gak punya rekaman kali ini.
Sampai kapan anak dan istriku bersih terus terus kayak gini?

udah dateng dahut sihir ke eva

Habis pada ribut.
kan sebelum terbit milk cooling panottm
lo pada kenapa
habis badan ribut
gue abis tahun sama tristan
Gue juga kaget denger cerita Haikal sama anak-anak.
Gila gak tuh si Tristan?
Ternyata dia selama ini jadi musuh dalam selimut, Mon.
Ini sebenarnya apa sih maksudnya? Hah?
Jadi semua boroknya Tristan ketahuan sama kita.
Borok apaan sih, On, maksudnya?
Kal, Kal, ceritain sama gue yang jelas.
Lo tau, Mon, siapa yang udah sabotase motornya Boy waktu balapan?
Dan bukan cuma itu, Ma.
Lo tau siapa yang ngirim foto lo balapan ke Raya?
jangan bilang dia yang ngelakuin
Tadi gue kejar dia, gue samperin dia.
Dan gue bertarung sama dia.
Tapi dia curang, Mon.
Dia kong kali kong sama anak Black Cobra.
Kan udah gila.
Bikin gue nyusul ke Bandung gara-gara dia.
Gue gak setuju sama Boy sama Babe.
Dengan hukumannya buat ngeluarin dia.
Itu gak cukup, Mon.
Jelas gak cukup lah.
Orang kayak dia itu ya, harus dikasih pelajaran.
Kalau bisa sampai kapok.
Gue udah nyesel.
Waktu itu yang bawa masuk ke sini tuh gue juga.
Jangan pikir dia bisa lolos dari gue.
Begitu ketemu di jalanan habis tuh orang.
Bi, Bibi lari-lari.
Itu Ustadz Rustandi sudah dari tadi nungguin Aden.
Udah nyampe dari tadi, Bi.
Aduh, Boy sampai lupa, Bi.
Ya sudah atuh sok nggak enak.
Telat soalnya tadi ada urusan.
Oh ya udah, gak apa-apa.
Kamu udah sholat maghrib?
Udah tadi di jalan.
Yaudah kalau gitu saya ganti baju dulu ya.
Ya, udah, saya tunggu di sini.